Sebelumnya, Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengajak ribuan santri dan kiai sebanten untuk menjaga persatuan dan kesatuan bangsa.
Hal itu disampaikan Kapolri di sela-sela istighosah di Masjid Agung Al-Bantani, Kota Serang, Banten.
Kapolri melarang aksi demo 2 Desember karena mengetahui aksi 2 November mendatang bukan lagi aksi menuntut proses hukum terhadap Ahok.
Namun Jenderal Tito belum bersedia menjelaskan pernyataan makar yang pernah ia sampaikan sebelumnya.
Kapolri akan membuka hal tersebut di depan anggota DPR RI Senin mendatang.
Sementara itu, Ketua Umum PBNU Pusat Said Aqil Siraj juga mengimbau agar tidak ada anggota NU yang ikut serta dalam aksi 2 Desember mendatang. Kedua nanti insya Allah kita semua lagi komunikasikan ya. Teman-teman kan dari yang akan melakukan unjuk rasa, ingin melakukan unjuk rasa di Bundaran HI dan sekitarnya. Sementara kita
Berpendapat itu dari kajian hukum tidak dibenarkan.
Pasal 6 dan pasal 15 Undang-Undang Nomor 9 Tahun 98 tidak boleh mengganggu ketertiban umum, tidak boleh mengganggu hak asasi orang lain, dan itu dapat dibubarkan di pasal 15.
Tidak usah ikut demo, normal saja, rutin saja.
Toh tuntutan sedang diproses.
Yang kita tuntut kan Ahok diadili.
Proses. Kita percayakan pada penegak hukum.